There's a lot of people that helps you and you can enjoy a lot. Because it
Tapi ya anak-anak basket rata-rata gitu lah ya.
Kayak ada satu sisi yang gue kira gue tahu, ternyata dia tuh ngebukain gitu loh hal baru.
Kurang sih, karena gue waktu itu kan.
Adalah secara masif untuk meningkatkan atau memperbanyak armada yang ada.
Memang diharapkan dari Kepala Badan Pangan Nasional.
Nah, retrofitnya berapa lama? Apakah cukup 1 tahun? Apakah lebih? Apakah 17 bulan misalnya kemarin sempat disebutkan. Retrofitnya dilakukan di mana? Di Balai Yasa.
Baik, nah kalau kemudian kita bicara yang menarik yang kemudian menjadi perbincangan adalah kehadiran sejumlah tokoh-tokoh di industri begitu ya.
Ya kan tinggal sekarang tuh udah banyak sekarang maksudnya.
Data itu? Ya siapa? Ya masyarakat.
Bupati Samosir yang membantu sekali untuk mengirimkan ulos-ulos tersebut ke Melbourne.
Pemerintah menargetkan 1 juta kunjungan wisatawan ke Labuan Bajo.
Namun ada beberapa hal yang harus dipertimbangkan bila masyarakat memutuskan menjalani isolasi mandiri.
Dan itu biasanya digunakan sebagai bahan pembenah tanah.
Mindset anjing itu bukan sebenarnya bukan mencari narkoba, enggak.
Haknya hanya 30 tahun.
Selain iklan rokok, harga rokok yang murah.
Menurut dia, pertemuan pertama dengan hewan.
Waktu 2011 tuh sama siapa Kak ke Amerika? Sama siapa aja, gengnya siapa tuh? 2011 tuh All.
Mahaka Square, gue inget banget.
Untuk menghindari dampak-dampak buruk dari situasi yang tidak menguntungkan bagi anak-anak di wilayah bencana.
Ini teman juga pada O juga kan?